Rabu siang, sidang vonis tiga muncikari kasus prostitusi online artis Vanessa Angel dilaksanakan di Pengadilan Negeri Surabaya.
Sidang pembacaan vonis ini dilaksanakan secara terbuka.
Muncikari Vanessa Angel yang bernama Tentri Novanta, Intan Permatasari dan Endang Suhartini hari ini divonis oleh majelis hakim.
Muncikari tersebut dinyatakan terbukti bersalah dan melanggar Undang-Undang ITE pasal 45 ayat 1 jungto pasal 27 ayat 1.
Mereka divonis 5 bulan penjara dan denda 5 juta rupiah.
Vonis tersebut diterima oleh terdakwa dan jaksa penuntut umum.
Sisa masa hukuman yang harus dijalani oleh tiga muncikari ini adalah hingga 4 Juni mendatang.
Yang artinya mereka akan bebas sebelum Hari Raya Idul Fitri nanti.
Kita kembali terhubung dengan Gita Gowinda di Surabaya, Jawa Timur.
Gita, dengan diterimanya
Vonis 5 bulan penjara yang diberikan terhadap tiga muncikari ini.
Baik dari sisi terdakwa ataupun terpidana dan juga dari sisi jaksa penuntut umum.
Artinya sudah tidak ada upaya hukum lanjutan, tidak ada upaya banding dan kasus ini sudah selesai sampai di sini begitu Gita?
Ya, selamat sore Eva.
Memang tadi untuk sidang vonis 3 muncikari sudah diterima maupun dari pihak terdakwa, kuasa hukum terdakwa.
Maupun dari jaksa penuntut umum.
Yang artinya dari tadi vonis yang dijatuhkan kepada ketiga muncikari yaitu 5 bulan penjara dan juga 5 juta untuk dendanya ini.
Sudah diterima oleh kedua belah pihak.
Dari jaksa penuntut umum dan juga dari kuasa hukum dari terdakwa ini.
Ya, artinya sisa masa hukuman yang harus dijalani oleh tiga muncikari ini sampai dengan 4 Juni mendatang.
Dan mereka sudah akan bebas sebelum hari Lebaran nanti pada 4 Juni.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut bagaimana sebenarnya untuk respon.
Apakah dari kuasa hukum sebenarnya masih ada hal yang mengganjal begitu terkait persidangan ini?
Dan juga vonis yang dijatuhkan oleh majelis hakim yaitu sebanyak 5 bulan dan juga 5 juta denda.
Saya sudah bersama dengan kuasa hukum Tentri Novanta, Bapak Robert.
Ya Pak, bagaimana? Sudah puas dengan keputusan dari majelis hakim ini?
Kalau putusan saya tetap menerima, walaupun putusan ringan saya merasa kurang puas.
Dikarenakan fakta hukum.
Dan fakta persidangan yang terbukti di persidangan bahwa jaksa tidak bisa membuktikan dakwaan.
Nah, dakwaan Undang-Undang ITE pasal 27 ayat 1, pasal 296 pencabulan, 506 mucikari.
Karena apa? Perbuatan prostitusi tidak terbukti, pencabulan tidak terbukti.
ITE itu tidak ada konten yang gambar porno, pornografi tidak ada.
Dan kedua, di sinilah penegakan hukum kita harus betul-betul ya untuk ke depannya lebih baiklah.
Karena apa? Fakta persidangan jelas.
Saksi kunci Rian Subroto selaku penyewa jasa Vanessa Angel.
Nah, di sini tidak bisa dihadirkan jaksa.
Bagaimana terjadi pencabulan, bagaimana terjadi transaksi transmisi di ITE, bagaimana terjadi pembokingan.
Hubungan seks juga tidak ada.
Lalu bagaimana dengan tanggapan seperti halnya pernah diberitakan sebelumnya?
Seperti halnya yang mentransfer.
Dengan nama Herlambang, lalu yang membooking di hotel yang ada di Surabaya ini dengan nama Jonathan.
Apakah dari kuasa hukum sendiri sudah cukup puas dengan penyelidikan yang selama ini dilakukan?
Kalau masalah yang transfer itu bukan Dian Subroto, ada orang lain.
Nah, di sinilah saya tidak mau melebar pada posisi BAP.
BAP dari Rian Subroto tanda tangannya beda-beda semua.
Nah, sekarang yang bicara di sini kan fakta persidangan, fakta hukum.
Nah, kalau masalah Rian Subroto.
Atau yang transfer orang lain, itu sudah janggal.
Karena yang booking, yang pemesan penyewa jasa Vanessa kan Rian Subroto.
Kenapa orang lain yang transaksi transfer dengan mucikari si Tentri maupun Siska maupun Nindi?
Maka dari itu ya saya sudah menerimalah dengan putusan, seharusnya kan kami dari tim kuasa hukum meminta dibebaskan para terdakwa ini termasuk Vanessa Angel.
Karena mereka ini korban semua.
Kedua, perbuatan prostitusi tidak ada.
Perbuatan cabul tidak ada.
Saksi Vanessa pada waktu di persidangan menerangkan di depan majelis hakim bahwa tidak ada hubungan seks.
Pada waktu digerebek, ditangkap di kamar, tidak, istilahnya tidak ada hubungan seks.
Tidak pernah dikonfrontir dengan Rian Subroto.
Nah, kedua ITE itu konten porno.
Tidak ada sama sekali gambar-gambar porno.
Hanya percakapan yang dianggap majelis hakim terbukti asusila.
Padahal perbuatannya tidak ada.
Bagaimana bisa terbukti?
Dan artinya tanggal 4 Juni nanti dari tiga muncikari termasuk Tentri Novanta tentunya ini akan bebas begitu.
Mungkin dari kuasa hukum dan juga dari Tentri atau dari dua muncikari yang lainnya akan ada.
Akan keluar dan juga akan berlebaran bersama keluarga begitu Pak ya?
Dengan momen Lebaran ini adalah istilahnya kemenangan bagi para terdakwa ini.
Dengan dibebaskan tanggal 4 Juni, pas masa tahanan juga.
Ya, kami berterima kasih juga kepada jaksa selaku menuntut 7 bulan maupun majelis hakim.
Yang memvonis 5 bulan tanggal 4 Juni berarti sudah pas tahanan, dia harus dibebaskan dan keluar demi hukum.
Bisa berkumpul dengan keluarga, nanti tim pengacara yang menjemput dari asisten saya.
Para tim kuasa hukum yang menjemput dan ibunya pun akan menjemput juga di Rutan Medaeng.
Oke, baik. Ya, terima kasih banyak Pak Robert atas keterangannya.
Dan memang tadi sudah selesai untuk kasus tiga muncikari tadi.
Di mana tanggal 4 Juni nanti mereka akan bebas.
Sementara untuk Vanessa Angel sendiri ini masih berlanjut.
Karena memang tadi juga sempat ada pemeriksaan yaitu dari saksi ahli sosiologi.
Yang tadi memeriksa, yang diperiksa oleh di persidangan.
Di mana ini merupakan saksi yang meringankan pihak Vanessa Angel.
Dan untuk kasus Vanessa Angel sendiri ini nanti akan ada persidangan berikutnya.
Yang akan dilaksanakan setelah Hari Raya Idul Fitri, yaitu pada tanggal 10 Juni nanti.
Baik, Gita Gowinda melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur. Terima kasih.
Kita ke kasus lain, mantan Dirut PLN Sofyan Basir.
Kembali menjalani pemeriksaan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Sofian diperiksa terkait statusnya sebagai tersangka kasus dugaan suap proyek PLTU Riau I.
Melalui pesan singkat, juru bicara KPK Febri Diansyah menyatakan.
Pemeriksaan terhadap Sofyan Basir.
Merupakan pemeriksaan lanjutan dari hari sebelumnya.
Sofyan seharusnya menjalani pemeriksaan sebagai tersangka pada Selasa 28 Mei 2000.
Namun pemeriksaan harus dihentikan karena Sofyan mengaku sakit.
KPK diduga ingin mendalami peran Sofyan dalam kasus dugaan suap proyek senilai 900 juta dolar Amerika Serikat ini.
Sofian Basir diduga turut terlibat mengatur penunjukan langsung PT Black Gold Resources Energy.
Melalui PT Samantaka.
Batubara sebagai pihak yang mengerjakan proyek bersama konsorsium PT PJBI.
Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan 3 orang tersangka terkait operasi tangkap tangan di kantor imigrasi kelas 1 Mataram.
Sebelumnya penangkapan dilakukan oleh KPK pada Senin dan Selasa.
KPK pun menyita uang 1 miliar rupiah sebagai barang bukti.
Komisi Pemberantasan Korupsi Selasa malam menetapkan 3 dari 7 orang yang diamankan.
Sebagai tersangka terkait operasi tangkap tangan yang dilakukan di Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Ketiga orang yang ditetapkan sebagai tersangka adalah Kepala Kantor Imigrasi Kelas 1 Mataram, Kurniadi.
Kepala Seksi Intelijen dan Penindakan Kantor Imigrasi Kelas 1 Mataram, Yusriansyah Fazrin.
Dan Direktur PT Wisata Bahagia pengelola Wyndham Sundancer Lombok, Liliana Hidayat.
Operasi tangkap tangan sebelumnya berlangsung pada hari Senin dan Selasa.
Tanggal 27 dan 28 Mei bermula dengan diamankan dua warga negara asing.
Berinisial BGW dan MK oleh penyidik kantor imigrasi kelas 1 Mataram.
Keduanya diduga melanggar batas izin tinggal.
Mereka masuk ke Indonesia dengan visa turis, namun bekerja di Wyndham Sundancer Lombok.
Setelah mengetahui penangkapan dua warga negara asing tersebut,
Pengelola Winham Sundancer Lombok, Liliana Hidayat menawarkan uang
Juta rupiah agar keduanya dibebaskan.
Awalnya tawaran ini ditolak karena dinilai terlalu kecil.
Hingga akhirnya mereka menyepakati nilai suap yang lebih besar.
Dan menetapkan 3 orang sebagai tersangka, yaitu sebagai penerima.
KUR, Kepala Kantor Imigrasi Kelas 1 Mataram.
YRI, Kepala Seksi Intelijen dan Penindakan Kantor Imigrasi Kelas 1 Mataram.
Sedangkan sebagai pemberi adalah LIL.
Direktur PT WB, pengelola Wyndham Sundancer Lombok.
Jumlah uang untuk mengurus perkara dua WNA tersebut adalah sebesar 1.200.000.000 rupiah.
Kepala Subbagian Tata Usaha Kantor Imigrasi Kelas 1 Mataram, Nusa Tenggara Barat,
Membenarkan tiga orang pejabat kantor imigrasi ditangkap KPK Selasa dini hari.
Ia juga membenarkan.
KPK telah menyegel ruangan Kepala Kantor Imigrasi Kelas 1 Mataram.
Rumah dinas kepala kantor.
Ruang Kepala Seksi Intelijen dan Penindakan Keimigrasian atau Inteldakim.
Dan ruang berita acara pemeriksaan pada waktu yang sama.
Sementara itu, Wakil Ketua KPK menyebut.
Dua warga negara asing, BGW dan MK, telah pulang ke negaranya masing-masing.
Meski begitu, KPK akan menyampaikan dugaan keterlibatan mereka pada otoritas negaranya masing-masing.
Agar dapat mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.